Perjalanan kereta rel listrik tujuan Jakarta Kota akan mengalami rekayasa pola operasi.
Mulai 13 Februari sampai dengan 23 Februari 2022.
Perjalanan KRL relasi Cikarang Bekasi, Jakarta Kota, dan Bogor Depok Jakarta Kota.
Hanya akan dapat melayani perjalanan sampai Stasiun Manggarai.
Rekayasa ini imbas dari pergantian wesel di Stasiun Gambir dan Jakarta Kota.
Perubahan pola operasi ini tidak akan berdampak signifikan di jam-jam sibuk. Tetapi jangan khawatir, seperti yang dari Bogor,
Kalau kita lihat dari keberangkatan pertama sampai pukul 8 itu hanya satu yang sampai ke Manggarai. Dari Manggarai bisa melanjutkan perjalanan dengan kereta yang tidak mengalami pola operasi, atau kami juga sudah berkoordinasi dengan Transjakarta karena kami sudah terintegrasi melalui stasiun ke halte, bisa juga melalui busway.
Tetapi kami juga perlu ingatkan seperti dari Bekasi, dari pemberangkatan pertama sampai jam 10.
Itu hanya ada 4 yang kita ubah pola operasinya sampai Manggarai.
Jadi kami ingin mau meluruskan bahwa perjalanan kereta api satu hari itu ada 971 perjalanan.
Yang melalui Manggarai menuju Jakarta Kota, baik dari Cikarang, Bekasi,
Bogor dan Depok itu ada 200.
Yang berdampak itu ada 45 dari pagi sampai malam, PP.
Artinya masih ada 230 lebih perjalanan normal untuk melayani pengguna jasa Commuter Line.
Sampai ke Jakarta Kota atau dari Jakarta Kota sampai ke Bogor, Depok, ataupun Bekasi dan Cikarang.
Jadi ini adalah hal yang perlu kami luruskan.
Para pengguna mengaku telah mengetahui perubahan pola operasi kereta.
Rel listrik tersebut.
Mereka memilih tetap menggunakan KRL dan mengantisipasi perubahan jadwal.
Udah sih, soalnya kan diumumin juga kan setiap naik KRL itu sama masinisnya kayaknya ya.
Kayaknya sih harus berangkat lebih awal, soalnya kalau lihat jadwalnya itu kereta yang pagi aja.
Sampai Manggarai tuh siang gitu.
Jadi kan kayaknya kecepatannya melambat ya, jadi kita harus berangkat lebih awal.
Atau enggak kita naik yang angke karena kan kebetulan deket ya Sudirman sama Juanda gitu.
Jadi naik angke.
Dulu, terus nanti lanjut Gojek atau turun Manggarai lanjut ojek gitu.
Kayaknya mengikut mencoba lebih awal, nanti coba di Manggarai.
Kalau effortnya agak sulit ya menunggu kereta yang nggak berubah jadwalnya aja.
Meskipun dampaknya jadinya akan lebih padat.
Sebagai antisipasi, PT KCI telah berkoordinasi dengan PT Transjakarta.
Untuk menambah armada busnya.
Integrasi halte bus Transjakarta dengan sejumlah stasiun KRL.
Diharapkan dapat mempermudah.
Pengguna untuk mencari alternatif perjalanan.
Tim Liputan CNN Indonesia.